Lamarannya, kamu bisa dipecat. Dipecat.
Pecat kamu. Rida nggak bisa memaksakan diri untuk menerima.
Kalau pergi ya pergi, kalau ngemis jangan di sini, di pasar. Kalau mau ngemis, Pak. Ada apa ini, Jok? Ini bos.
Kalau nanti tamu-tamu yang lain jijik kalau makan bareng dia. Jaga mulut kamu. Ibu, saya mohon maaf ya.
Maaf ya, kita nggak jadi makan di sini.
Kamu tuh gak ada kapok-kapoknya ya.
Mbak, apa sih salahnya Mas Bima?
Apa cuma gara-gara harta seseorang bisa disukai?
Mas Bima itu soleh, Mbak.
Soleh aja tuh gak cukup.
Yang penting sekarang tuh duit.
Kamu contoh dong aku.
Dijodohin sama mama sama papa.
Dan yang penting, aku sekarang nggak perlu lagi susah-susah kerja.
Heh, Non, makanya kalau kamu cari cowok itu yang beneran dikit dong.
Gak usah gelisah.
Sebentar juga Rida pasti datang.
Mama udah nunggu dari tadi.
Kamu pasti pergi sama laki-laki miskin itu lagi ya?
Mah, ini kan hari Minggu.
Rida dari pengajian.
Kamu udah mulai pintar bohong ya?
Pakai alasan pengajian.
Hei, kalau kamu kumpulnya sama orang pengajian-pengajian terus.
Kapan kamu dapat jodoh orang kaya yang sederajat dengan kita?
Kamu tuh memang beda sama Wita.
Kalau Wita tuh nggak pernah macem-macem soal jodoh.
Itu Ivan udah datang nungguin kamu dari tadi.
Awas, jangan bikin malu mama papa.
Nah, itu dia datang.
Aduh, kamu ini gimana sih?
Lihat nih, Mas Ivan dari tadi nunggu kamu.
Silahkan langsung saja bicara.
Orangnya udah ada.
Tadi saya sudah bicara panjang lebar dengan papa dan mama kamu.
Dan saya berniat untuk segera menikahi kamu.
Saya menghargai niat Mas Ivan.
Bukannya Rida nggak berbakti.
Tapi Rida nggak bisa menerima lamaran ini.
Ini gimana urusannya, Om?
Tadi Om dan Tante bilang kalau dia.
Mas Ivan akan mendapatkan jodoh yang lebih baik daripada saya.
Kalau gitu nggak ada gunanya lagi saya lama-lama di sini.
Kamu tahu nggak sih?
Kamu tahu?
Kamu telah mempermalukan papa dan mama.
Sekarang Papa mau tanya sama kamu.
Laki-laki seperti apa sih yang kamu cari?
Nah, Ivan itu laki-laki sudah mapan.
Yang sederajat dengan kita.
Gak ada alasan lagi kamu untuk menolak dia.
Dan kamu tahu nggak?
Kamu tahu nggak?
Bapaknya si Ivan itu komisaris utama di perusahaan kamu kerja.
Kalau kamu tolak lamarannya.
Kamu bisa dipecat.
Rida nggak bisa memaksakan diri untuk menerima Mas Ivan.
Rida gak cinta sama dia.
Kalau memang Rida harus dipecat.
Kamu ini sudah manajer.
Jabatannya nggak sembarangan orang bisa.
Kamu malah rela dipecat cuma gara-gara laki-laki miskin itu.
Ingat, cari pekerjaan itu gak gampang.
Dasar anak nggak tahu diri.
Ini lo.
Apa salah saya?
Cuma segini kemampuan lu.
Hah? Kalau dengerin gue.
Atau gua akan bikin lu lebih parah dari ini.
saya membersah ini karena
ya tuhan rama sebetulnya
saya kesamping dannutsil
ibu saya jatuh hutang
ayah tuhan andgestiku daniggling
ibu saya jatuh hutang
Iya, Bu. Iya, Bu. Ya ampun, Bima, kamu kenapa, Nak?
Gak apa-apa, Bu. Cuma jatuh dari motor tadi.
Terus itu warung kamu gimana?
Tadi saya sudah telepon Joko, biar nanti dia akan menutup warungnya, Bu.
Ya sudah, sekarang kamu istirahat ya. Jangan lupa sholat asar ya, Nak.
Tuh sampai kayak gitu.
Gak apa-apa, Bu.
Waalaikumsalam, Mas Bima.
Maaf aku telepon kamu malam-malam ya, Rida.
Sebenarnya ada yang ingin aku tanyakan sama kamu.
Aku melamar kamu.
Apakah kamu akan menerima lamaran aku?
Ini sengaja aku lakukan agar tidak ada fitnah antara kita.
Kalau kamu tidak mau juga tidak apa-apa.
Kamu bilang aja.
Aku juga sadar kok bahwa sebenarnya keadaan kita ini.
Sudah cukup berat buat kita jalanin.
Mas Bima siap.
Menerima semua resikonya.
Seandainya kita menikah nanti.
Kalau Mas Bima siap.
Aku juga lebih siap lagi, Mas.
Untuk mengarungi hidup.
Bersama Mas Bima.
Kita mohon petunjuk pada Allah.
Mudah-mudahan niat baik kita ini diridhoi oleh Allah.
Alhamdulillah ya Allah.
Memang Mas Bima lah.
Jodoh yang Engkau berikan buat hamba.